Presiden Joko Widodo mengaku kaget karena menerima laporan angka rasio penduduk Indonesia berpendidikan S2 dan S3 hanya 0,45%.
Jokowi menyebut angka rasio itu sangat rendah dibandingkan negara tetangga seperti Vietnam dan Malaysia.
Dan rasio penduduk berpendidikan S2 dan S3 terhadap populasi produktif itu juga masih sangat rendah sekali kita ini.
Saya kaget juga, kemarin dapat angka ini saya kaget. Indonesia itu di angka 0,45%. 0,45%.
Negara tetangga kita, Vietnam, Malaysia, sudah di angka 2,43%. Negara maju 9,8%.
SMA atau sederajat di tahun 2020 sebanyak 4,3 juta.
Angka ini naik di 2 tahun berikutnya menjadi 6,6 juta orang dan 6,7 juta orang.
Meski jumlahnya besar, angka kelulusan SMA terbilang kecil mengingat penduduk Indonesia yang jumlahnya mencapai 270 juta orang.
Lalu bagaimana dengan tingkat kelulusan di jenjang sarjana, Saudara?
Di tahun 2020 ada 1.042.000 orang lulus S1.
Di tahun 2021 jumlah meningkat menjadi 1.158.000 orang.
Di tahun 2022 yang lulus sarjana sebanyak 1.282.000 orang.
Serupa dengan lulusan SMA, meski jumlahnya besar, angka kelulusan sarjana sangatlah kecil mengingat penduduk Indonesia yang jumlahnya mencapai 270 juta orang.